Polres Metro Jakarta Pusat membekuk pelaku pembunuhan wanita di apartemen Green Pramuka City, Jakarta Pusat di kawasan Klender, Duren Sawit, Jakarta Timur, Minggu sore.
Sementara korban disemayamkan di rumah duka di Cilincing, Jakarta Utara Minggu sore dan dimakamkan pada Senin pagi.
Nurlela, kakak Nur Hayati, tidak mampu menyembunyikan kesedihan saat jasad adik bungsunya disemayamkan di ruang tamu.
Nur Hayati menjadi korban pembunuhan pada Sabtu sore.
Ia ditemukan dengan tubuh penuh luka di lorong Tower Krisan, lantai 16 apartemen Green Pramuka City, Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Korban dikenal sebagai pribadi yang baik dan menjadi tulang punggung keluarga.
Setiap bulan, korban kerap mengirim uang untuk menghidupi adik dan keponakan.
Tugas Polres Metro Jakarta Pusat membekuk pelaku di rumah orang tuanya di kawasan Klender,
Duren Sawit, Jakarta Timur, Minggu sore. Pelaku mengaku membunuh korban karena sakit hati lantaran cintanya.
Ditolak. Pelaku juga mengaku pernah dihina dan diludahi.
Dahi oleh korban. Akibatnya, ia dendam dan berniat membunuh korban. Sesaat sebelum pembunuhan, pelaku juga sempat cekcok dengan korban. Dia mengakui perbuatan itu, bahwa dia adalah motifnya adalah karena sakit hati, karena dia dikatain.
Akhirnya dia menunggu dari mulai posisi korban masuk ke lantai ke lift sampai naik 16 sampai lantai 16 mereka cekcok.
Akhirnya dia melakukan beberapa kali penusukan.
Setelah disemayamkan, korban dimakamkan di tempat pemakaman umum Budi Dharma, Semper, Cilincing, Jakarta Utara pada Senin pagi.
setelah disemayamkan korban dimakamkan di tempat pemakaman umum budi dharma semper celincing jakarta utara pada senin pagi